Ribuan buruh di berbagai kota di Indonesia turun ke jalan menyuarakan tuntutan mereka dalam peringatan Hari Buruh Internasional.
Massa sudah mulai berkumpul sejak Selasa pagi di sejumlah titik dan bergerak bersama menuju Istana Negara.
Beberapa tuntutan buruh di antaranya penurunan harga BBM hingga ketahanan pangan dan energi.
Sejumlah aliansi buruh menyoroti Peraturan Presiden Nomor 20 Tahun 2018 tentang tenaga kerja asing dan meminta Presiden Jokowi mencabut perpres tersebut.
Yang wanita masuk ke kamar.
Sejumlah perwakilan buruh menyampaikan tuntutan yang masuk dalam panca maklumat rakyat pekerja kepada Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko di Istana Kepresidenan Jakarta.
Pertemuan itu berlangsung tertutup dan turut dihadiri Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri.
Hari ini kita telah menerima 3 perwakilan.
Yang pertama tadi sudah diterima oleh Pak Menteri.
Konfederasi Rakyat Pekerja Indonesia.
Ibu Rieke Diah Pitaloka.
Tuntutannya ada 5, yaitu panca maklumat rakyat pekerja.
Satu adalah bentuk Badan Riset Nasional.
Dan ini pemerintah telah sudah melakukan sidang kabinet terbatas.
Untuk mengevaluasi kembali bahwa uang riset kita itu banyak.
Sekitar 26 triliun.
Nah, ini nanti akan dikonsolidasikan menuju kepada apa pun namanya nanti.
Apakah Badan Riset Nasional. Ya.
Berikutnya trilayak, yaitu harapannya ada pekerja itu rakyat.
Pekerja itu layak kerja, layak upah, dan layak hidup.
Itu kira-kira ada tiga layak ya.
Layak kerja, layak upah, dan layak hidup.
Berikutnya ada 5 jaminan sosial ya.
Berikutnya revisi Undang-Undang.
Dan selamatkan aset BUMN.
Berikutnya tadi kita konsultasi dengan teman-teman dari KSBSI.
Ada tiga yang disampaikan atau empat.
Struktur skala upah, pengawasan ketenagakerjaan, berikutnya angkatan kerja.
Berikutnya dari KSPSI ada tiga hal.
Empat, kebijakan pro buruh.
Berikutnya menolak revisi Undang-Undang 13 2003, Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Berikutnya PP 78 tentang upah minimum perlu direvisi.
Dan yang terakhir adalah Perpres nomor 20.
Permen nanti supaya di dalam permen itu lebih dilengkapi lagi yang lebih ketat.